Enggak, belum dipensiunkan.
Puji syukur kita panjatkan kepada terutama Pak Ganjar, Pak Mahfud.
Bahwa masih tetap kuat.
Iya dong, kalau berdua ini apa ya?
Ya biar saya teriak-teriak ya gimana ya.